Rekapitulasi penghitungan suara hasil pemilu 2024 di KPU Provinsi Jawa Timur selesai dilakukan.
Hasilnya, pasangan calon nomor urut 2 Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka unggul.
Calon Presiden Prabowo dan Gibran Rakabuming Raka unggul dengan perolehan suara 16.716.603 suara.
Diikuti oleh pasangan Anies Muhaimin dengan 4.492.652 suara.
Dan kemungkinan ada Ganjar Pranowo dan Mahfud MD dengan suara 4 juta.